Pasar Cipadu di Jalan Wahid Hasyim, Tangerang menjadi salah satu favorit masyarakat untuk
Berbelanja produk tekstil. Beragam jenis kain tersedia, mulai katun hingga brokat untuk kebaya.
Ada juga kain yang sudah dijahit menjadi gorden, spray, selimut hingga penutup tempat tidur atau
Bed cover. Pasar yang berdiri sejak 1997 ini bisa dibilang surganya pemburu kain. Sekitar 250 toko di
Pasar ini nyaris seluruhnya menjual barang tekstil. Jumlah yang ditawarkan juga bervariasi. Mau beli
Gulungan besar boleh, hitungan per meter silahkan. Bahkan ada juga yang menjual kain dalam satuan.
Kilogram. Eits, jangan terkesima dulu. Di Pasar Cipadu juga ada kios yang membuka jasa menjahit.
Jahit. Wah, semakin memanjakan para pengunjung pecinta fashion ya. Habis beli kain, bisa langsung.
Jadi pakaian sesuai pesanan. Karena kelengkapannya, pengunjung Pasar Cipadu datang bukan hanya dari
Wilayah Tangerang, tetapi juga dari luar kota. Bahkan tidak sedikit toko kain di Pasar Cipadu.
Memiliki pelanggan setia dan rutin mengekspor dagangannya berbagai negara. Andrea, seorang pembeli.
Yang ingin membuka usaha online mengatakan.
Kisaran harga kain di Pasar Cipadu lebih murah dibandingkan pasar lain seperti
Mayestik, bahkan Pasar Tanah Abang. Perbedaannya mencapai Rp20.000 per meternya. Kita mau mulai.
Bikin bisnis baju cewek sih. Baju kita tadi baru beli Kain ya, bahan ya. Bahan. Iya. Bahan ripnit. Untuk sampel bikin produk kita. Iya.
Kita udah riset gitu sih, cari-cari di sosmed, di Instagram, kayak kain-kain yang murah tuh di mana sih.
Akhirnya nemu di daerah Cipadu dan emang ternyata kita udah bandingin sama toko lain di Tanah Abang ataupun.
Domestik emang jauh lebih murah di Cipadu dibanding di tempat lain gitu. Seorang pedagang bahan kebaya yang
Sudah lebih dari 15 tahun berjualan di Pasar Cipadu mengatakan tokonya sudah memiliki pelanggan tetap dan
Akan ramai pesanan menjelang bulan puasa dan Lebaran. Menjelang hari raya, uang yang berputar di toko kainnya
Bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Macam-macam Kak, dari batiknya, brokat, tile-tile, banyak sih. Cuman untuk sekarang lagi digandrungin.
Itu bridesmaid dari tile-tile gitu buat seragam. Buat seragam nikahan ya, Mbak ya. Betul, iya. Kisaran harganya berapa sih Mbak kira-kira semeternya? Macam-macam. Dari
Harga 35, 50, 75 sampai yang ratusan ada sih, Kak. Kalau untuk harian kayak gini sih yang standarnya 5 juta. Kalau misal untuk menjelang Ramadan bisa 10.
ke atas, Kak. Pas pandemi itu, Masya Allah, pasar ini udah kayak, apa, Kak, bukan kayak pasar kayaknya. Jadi benar-benar orang yang datang keluar juga memang nggak ada. Bahkan saya tuh sempat ini apa, sempat nombok untuk gaji karyawan aja nggak ada omset gitu, nggak ada pemasukan. Makanya sekarang-sekarang ini orang-orang boleh acara lagi, nikahan lagi, omset lumayan naik lagi sih.
Nah, Ibu habis belanja apa aja nih, Bu, tadi? Belanja batik sama baju buka. Ini harganya berapa, Bu, tadi batik sama brokatnya? Kalau di sebelah sih emang kalau di toko ini lebih murah. Harganya ini dapat 35.000, kalau di sebelah kan 50.000. Jadi di sini tuh lebih murah. Hemat 15.000 ya, Bu ya? Iya. Terima kasih banyak, Ibu bisa sekalian putar-putar lagi. Makasih, Ibu.
Setelah muter-muter, harga di sini tuh murah-murah dan banyak sekali variasinya. Tadi juga banyak juga yang mengatakan bahwa banyak juga ada bed cover, spray, korden. Selain untuk beli ataupun dijual kembali, bahan-bahannya bisa juga untuk keperluan pribadi. Karena harga tadi sedikit lebih murah dibandingkan toko-toko yang lain.